Kenapa si Iwan?
Dia datang ke sini cari masalah.
Dia pernah ngehajar si Dik Dik, terus pergi.
Kemarin dia datang lagi mau menghajar si Dik Dik lagi.
Mau apa kemarin si Iwan ke sini?
Nanti salah satu resep Bu Esi coba.
Masaknya jangan banyak-banyak.
Nanti yang nggak.
Dea gak jadi ke rumah Bibi.
Dompetnya nggak ada.
Di atas meja.
Dia udah di jalan.
Tadi dompetnya tuh dibawa, Bi.
Tapi pas dia mau beli kue cubit green tea pesanan ini.
Dompetnya nggak ada.
Kamu pakai angkot?
Ya udah, nanti Bibi kasih tahun ini ya.
Mak, si Dea nggak jadi ke sini.
Memberikan.
Pelajaran pada Iwan bahwa.
kita di tawars
Kenapa si Iwan?
Dia datang ke sini cari masalah.
Dia pernah ngehajar si Dik Dik.
Kemarin dia datang lagi.
Mau menghajar si Dik Dik lagi.
Mau apa kemarin si Iwan ke sini?
Saya nggak tahu, Kang.
Kemarin Iwan nemuin saya.
Urusan pribadi soal Yuyun.
Ada urusan apa saya ke rumah Yuyun?
Awalnya waktu Iwan ke rumah Yuyun.
Dik dik bilang ini urusan pribadi.
Kenapa kamu mau ikut campur?
Kenapa kamu ngambil kesimpulan?
Sebelum kamu tahu masalahnya apa.
Sebelum kamu tahu si Iwan salah apa.
Jangan belaga jagoan.
Jangan bergaya seperti pahlawan.
Selama kamu masih di bawah saya.
Saya ngebela kamu. Tapi kamu ngebuat saya tolol di depan muslihat.
Langsung di handle Kang Mus.
Terus perkembangannya gimana?
Saya nggak tahu.
Memangnya kamu aja nggak tahu?
Saya juga nggak tahu.
Itu kopi kamu yang tinggal dikit.
Justru kopi saya yang masih banyak.
Gak usah ribut.
Anak buah kamu gimana?
Kang Mus kan khawatir ada yang pro sama si Jamal.
Itu yang bisa saya tahu satu persatu.
Di depan iya, di belakang enggak.
Semenjak si Murad sama si Pipit dipindahin Kang Mus ke Jamal.
Saya jadi paling khawatir sama Bohim.
Soalnya dia nggak ngaruh yang pegang terminal siapa.
Yang penting dia kerja.
Ya.
aku akan kejam

Sampai ada masalah serius sama si Dik Dik.
Terus si Jamal ikut campur.
Kalau dia setengah gila.
Gara gara bingung kalau ditanya sama keluarganya kerjaannya apa.
Biar kerjaannya dianggap sama keluarga jelas.
Saya suruh dia pakai baju security.
Eh, dia mau.
Kalau dia mah suka main gila.
Dia ikut ikutan, mau coba-coba deketin Yuyun juga.
Kalau Kang Komar sendiri?
Kopi Kang Komar bukannya yang udah habis.
kau mau menaqi vagina
Dia udah nyampe.
Sebetulnya tadi udah jalan ke sini.
Tapi mampir beli ini.
Ada dompetnya nggak ada.
Mungkin kecopetan, Kang.
Kalau benar kecopetan, ini keterlaluan.
Tempo hari anak muslihat kecopetan.
Akang gak nyimpen nomornya.
Disuruh nelpon si Dea malah pergi.
Ada di dalam.
Ngomong di telpon aja.
Nggak usah disuruh ke sini.
Sepertinya mah gitu.
Kamu gak yakin kalau memang kamu kecopetan?
Tapi sekarang udah yakin.
Kecopetannya di mana?
terima kasihgs mrs